Pertama Freeport ditandatangani pada tahun 1967, infrastruktur dan kondisi masyarakat setempat masih jauh tertinggal. Sepanjang sejarahnya,
Di Papua, PT FI telah menyediakan sejumlah fasilitas.
perayaan ulang tahun ptfi dirayakan di kedalaman satu tujuh ratus meter

dan pemotongan tumpeng dimana sebelumnya telah dilakukan ibadah jum'at agung

Ramadan bagi karyawan Muslim. Kegiatan ibadah dalam rangkaian acara HUT PTFI tercatat dalam rekor Museum Rekor Indonesia.
Sebagai ibadah Jumat Agung dan buka puasa bersama di bawah permukaan tanah terdalam.
Yakni 1.700 meter.
Karyawan adalah aset terbesar PT FI.
Mulai dari proses penambangan bawah tanah, proses flotasi di pabrik pengolahan,
Pengeringan, hingga pemurnian membutuhkan sinergi yang luar biasa dari semua pihak. Jadi konsep dari loader remote adalah untuk meminimalisir resiko bahaya yang ada di tambang.

Baik dari kontribusi ekonomi hingga pemberdayaan masyarakat.
Kemitraan strategis PT FI bersama pemerintah yang sudah berlangsung lebih dari 5 dekade.
Bertujuan untuk mentransformasi sumber daya menjadi kesejahteraan.
Dan pembangunan berkelanjutan bagi bangsa Indonesia.
Era tambang terbuka Grasberg yang wujud legendaris mengerucut ke perut bumi.
Sudah selesai di tahun 2009.
Di usianya yang ke-56 tahun, operasi penambangan telah beralih ke dalam perut bumi.
Lebih tepatnya di bawah Grasberg.
PT FI mengelola tambang bawah tanah terbesar di dunia.
Di tengah kondisi alam yang menantang di area dataran tinggi Tembagapura.
Mimika, Papua Tengah.
Lokasi tambang tersebut berjarak sekitar 66 km.
Dengan jarak tempuh 2,5 jam.
Menggunakan bus dari ibu kota Timika ke Kabupaten Mimika.
Salah satu akses utama menuju tambang bawah tanah PT FI.
Adalah terowongan Ali Budiarjo.
Yang dikenal sebagai AB Tunnel di Milepost 72, Tembagapura.
Di area pertambangan bawah tanah, terowongan menjadi kunci logistik.
Tambang bawah tanah yang sudah dibangun sejak 2015 tersebut.
Memiliki infrastruktur sekitar 600 jaringan terowongan.
Yang saling terhubung sepanjang 500 km dengan lebar sekitar 10 meter.
PT FI melakukan kegiatan penambangan tembaga dengan mineral ikutannya.
Yaitu emas dan perak di tiga area tambang bawah tanah.
Saat ini, proses underground mining atau penambangan bawah tanah PT FI.
Dilakukan melalui metode block caving dan stop mining.
Tambang bawah tanah kita punya 3 yang saya sebutkan tadi.
Ada Bigawasan, ada di PMLZ, dan ada ini GBC.
Jenisnya cuma dua.
GPMLZ dan GBC itu menggunakan block caving.
Bigosan menggunakan metode stop mining.
Jadi kita tambang sesuai dengan yang kita rencanakan mulai dari level bawah.
Kita ledakan, kita ambil, setelah dia menjadi kosong, kita isi dulu dengan semen dan tailing.
Setelah itu terisi, kita naik, kita jadikan pijakan, kita naik di atasnya lagi, dan itu seterusnya.
Sedangkan block caving merupakan metode pemotongan biji tembaga dalam bentuk blok besar.
Melalui ledakan agar biji-biji tembaga runtuh dengan sendirinya.
Aktivitas penambangan ini berada sekitar 1.700 meter dari permukaan tanah.
Dengan resiko yang cukup tinggi.

Kalau kita bicara kecelakaan, puji Tuhan, syukur alhamdulillah, kita tidak pernah punya kecelakaan yang diakibatkan.
Diakibatkan oleh loader yang tertimbun.
Tapi potensinya sangat besar sehingga akhirnya kita.
seperti gempa longsor dan gas beracun

meski begitu penambangan bawah tanah menjadi tantangan besar bagi pt fi
Meski begitu, penambangan bawah tanah menjadi tantangan besar bagi PT FI.
Untuk menjamin keselamatan para pekerjanya dari beragam resiko.
Seperti gempa, longsor, dan gas beracun.

Oleh sebab itu, PT FI telah melakukan operasi alat berat.
Dan kereta menggunakan teknologi jarak jauh atau remote sejak tahun 2000.
Di Office Building 4, Milepost 72, terletak sebuah ruang kontrol.
Yang merupakan pusat pengendali dan pemantauan kegiatan alat besar bawah tanah.
Di sinilah tempat puluhan operator mengoperasikan alat besar dari mesin konsol.
Yang dikenal sebagai Mainjem.
Para operator mengambil, memecahkan, mengangkut, dan memasukkan material tambang secara jarak jauh.
Mengoperasikan beberapa peralatan produksi yang ada di tambang bawah tanah.
Karena pada saat ini kita punya beberapa risiko di tambang bawah tanah.
Yang tidak memungkinkan untuk menempatkan orang secara langsung di area operasi tersebut.
Jadi kita punya bahaya misalnya lumpur basah yang ada historical fatality yang terjadi beberapa waktu yang lalu.
Sehingga untuk mengambil atau mengoperasikan alat untuk mengambil material tambang.
Jadi alatnya yang saja yang beroperasi sekitar 7 km di dalam tanah.
Sementara orangnya di sini untuk mengoperasikan alat mengambil bahan tambang yang ada.
Selain itu untuk mengambil material tambang, di sini juga kita mengoperasikan penghancuran batuan.
Dan juga pengoperasian kereta atau alat pengangkut ore di dalam tanah itu dengan secara remote juga.
Teknologi konsol Mindgem telah digunakan sejak tahun 2008.
Dan diperbaharui seiring berjalannya waktu hingga kini memiliki sistem pilot otomatis.
Keselamatan pekerja tambang di titik produksi dengan tingkat ancaman tinggi.
Merupakan pertimbangan utama penggunaan teknologi jarak jauh.
Dengan berhasilnya kita mentransformasikan beberapa peralatan produksi.
Atau kegiatan produksi dari sistem manual ke remote.
Itu kita bisa melakukan penambangan di area-area lumpur basah.
Atau area yang berisiko keselamatan kerja tinggi secara aman.
Dan tren kecelakaan dan tren kecelakaan berat terutama fatality itu bisa kita hilangkan.
Sejak pengoperasian dari 2008 sampai hari ini.
Selain keselamatan pekerja, teknologi MindGem juga menjadi solusi menjaga produktivitas.
Sejak diterapkannya teknologi MindGem,
Dan per 2023 berhasil menghasilkan sekitar
Penerapan teknologi mutakhir telah berhasil memastikan efektivitas.
Keselamatan, dan kesehatan para karyawan.
Kini, di tahun ke-56, PT FI berencana untuk menanamkan semangat kita satu.
Ke seluruh jajaran perusahaan agar bisa bergerak dalam satu haluan di tengah keberagaman.
pertama pertama pertama
Mereka tinggal di sini. Jadi bekerjanya di sini sama-sama ketemu.
Tapi begitu hari libur mereka juga tetap ketemu juga.
Di sekolah anak-anaknya ketemu juga.
Jadi itu betul-betul merasakan suatu keluarga besar dan nilai-nilai itu terus dipertahankan.
Freeport Indonesia atau PTFI bergerak di bawah pimpinan Presiden Direktur Tony Wenas sejak akhir tahun 2008.
Pria yang akrab dikenal sebagai Tony ini berhasil memimpin PT FI hingga menghasilkan pencapaian tertinggi dalam bentuk kontribusi terhadap negara.
Di tahun 2022, laba bersih PT FI mencapai 50 triliun rupiah atau melonjak 30,4% dari tahun sebelumnya.
Menurut Tony, capaian di 2022 tersebut akibat sinergi gerakan Kita Satu dan rasa kekeluargaan yang tertanam di seluruh karyawan PT FI.
Tahun lalu tema kita adalah rumah kita.
Kenapa disebut Rumah Kita, dan maknanya adalah rumah itu mesti diterjemahkan sebagai our home, not only a house.
Because a house is just a building.
Tapi in a home, you have a family in there.
Dan inside the family you have love, you have care, you have respect, you have saling menjaga, saling mengingatkan, saling membantu, dan lain sebagainya.
Dan itulah salah satu modal utama kita karena kita selalu menyebutnya ini adalah Freeport Family.
Baik karyawan PT FI yang secara langsung kita hire maupun karyawan kontraktor yang bekerja di sini menjadi satu kesatuan.
Dan berangkat dari rumah kita itu adalah kita juga sekarang tahun ini kita menggunakan tema kita satu, we are one.
Kenapa? Memang dalam keluarga besar Freeport ini ada begitu banyak suku-suku bangsa dari Indonesia.
Mulai dari Sabang sampai Merauke, ada Jawa, ada Sunda, ada Manado, ada Bugis, ada orang Flores, orang Timor, Papua of course.
Dan ini adalah.
Walaupun berbeda-beda, kita adalah satu.
Perbedaan ini membuat kita menjadi, bukan menjadi lebih susah, tapi menjadi lebih kaya.
Kaya akan perbedaan sehingga lebih menyatu, dan itulah salah satu strength kita.
Jadi dari rumah kita tahun lalu, inilah kita satu tahun ini.
Dalam memimpin salah satu perusahaan tambang terbesar di dunia,
Tony menjadikan nilai korporasi PT FI yang disebut sebagai sincere.
Sebagai pedoman perusahaan.
Sincere dibudayakan oleh seluruh sumber daya manusia dan terintegrasi pada semua level unit bisnis PT FI.
Ini adalah salah satu modal utama di mana sincere itu kita sosialisasikan dengan betul-betul kepada seluruh karyawan.
Tanpa mengenal apa, dan kita juga punya begitu banyak program.
Program yang tidak berbasis SARA, program yang kemudian mengedepankan persatuan.
Unity in Diversity, dan juga program-program lainnya.
Dan sekali lagi, kita udah di sini 55 tahun.
Tahun itu bukan waktu yang pendek untuk sebuah perusahaan dan tinggal di dalam satu compound besar Tembagapura.
Walaupun ada di Kuala Kencana dan ada juga di Jakarta.
Rasa kekeluargaan itu satu sama lain sudah begitu embedded.
Dan begitu juga yang terjadi dengan karyawan-karyawan yang baru masuk.
Mungkin karyawan baru masuk agak kaget barangkali tidak menyangka seperti ini.
Dan kalau ditanya bagaimana caranya, nilai-nilai itu terus kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari.
Bukan hanya dalam pekerjaan saja.
Mereka tinggal di sini.
Jadi bekerjanya di sini sama-sama ketemu, tapi begitu hari libur mereka juga tetap.
Di sekolah anak-anaknya ketemu juga.
Jadi itu betul-betul merasakan seperti suatu keluarga besar dan nilai-nilai itu terus dipertahankan.
Dan memang Freeport juga di level Freeport McMoRan sebagai salah satu pemegang saham.
Nilai-nilai Freeport Family itu terus ditanamkan.
Atasan bawahan juga menganggapnya seperti keluarga.
Jadi bukan ibaratnya saya tidak berusaha menerapkan nilai-nilai yang otoriter gitu.
Tapi ya apa yang diajarkan oleh Ki Hajar Dewantoro.
Tut Wuri Handayani, sing Madyo Mangun Karso, sing Ngarso sing Tulodo.
Itu semuanya digabungkan menjadi satu nilai-nilai apa.
Kita ambil positifnya, kemudian bentuk corporate value sincere dan kita implementasikan seperti itu.

PT FI adalah aset utama perusahaan.
PTFI.
pt fi adalah aset utama perusahaan

Karena merupakan rumah bagi karyawan yang datang dari seluruh pelosok Nusantara.
Keberagaman budaya dan latar belakang tersebut menjadi kekuatan bagi PT FI.
Karena dapat meningkatkan produktivitas dalam berkarya dan berkontribusi untuk negeri.
Keberagaman ini dengan berbagai macam pengetahuan dari masing-masingnya.
Berbagai macam culture.
Dari masing-masing individu itu kemudian bisa dipadukan jadi satu.
Dipadukan jadi satu dan kami juga selalu mempunyai a long term business plan.
A mine plan yang sampai dengan 2040.
Dan itu terus kita jalankan secara konsisten.
Tentu ada deviasi-deviasi di dalam perjalanannya.
Kita membuat plan itu bersama-sama.
Plan, oh ini dari atas sudah diperintahkan gini.
Enggak, kita selalu lakukan semuanya bersama-sama.
Kenapa? Supaya itu bisa measurable, achievable, dan implementable juga.
Sehingga perbedaan-perbedaan tadi begitu sudah bicara soal masa depan PT FI.
Sinergitas dalam keberagaman tersebut terbukti di tahun 2002.
Di mana PT FI berhasil mencapai produksi tembaga dan
Emas sesuai target.
Tahun 2022 itu kita mencapai produksi tembaga itu 1,6 miliar pound.
Dan emasnya 1,8 million ounces.
Tahun 2023 diperkirakan memang kita akan bisa mencapai.
Nggak terlalu beda jauh dengan yang kita capai di 2020.
Satu hal yang ingin saya sampaikan adalah.
Kita tidak seperti industri manufacturing.
Tahun ini produksi 1 juta, tahun depan 1,1.
Tahun depannya lagi 1,9.
Kita enggak, mining adalah kita produksi biji.
Biji yang kita produksi kadarnya belum tentu sama.
Dengan tingkat produksi yang sama atau bahkan lebih.
Tapi hasil metalnya bisa berkurang.
Kenapa? Karena kadarnya yang lebih rendah.
Jadi yang kita fokus adalah bahwa bagaimana kita bisa memproduksi.
Sesuai dengan mine plan dan forecast kita.
Memang ada beberapa saat di mana kita akan menyentuh atau menambang.
bijih yang kadarnya rendah

Hindari, kita harus lalui karena sekuensnya memang sudah seperti itu. Jadi itulah. Tapi kalau dilihat dari berapa jumlah biji yang ditambang,
Itu terjadi peningkatan.
Tahun depan akan lebih tinggi lagi dan tahun depannya lagi akan lebih tinggi lagi.
Sampai mencapai mungkin sekitar level 230 ribu, 240 ribu ton biji per hari.
Nah, di situlah mungkin akan stable.
Karena nggak bisa digenjot juga lagi, nggak bisa, nanti malah kolaps.
Jadi tidak seperti industri manufacturing.
Tak hanya untuk tujuan memenuhi target di tahun 2020.
PT FI juga tengah membangun fasilitas pengolahan dan pemurnian atau smelter tembaga di kawasan ekonomi khusus industri Java Integrated dan Industrial Port Estate, Gresik, Jawa Timur.
Smelter tembaga single line PTFI di Gresik merupakan yang terbesar di dunia dengan pengolahan konsentrat mencapai 1,7 juta ton konsentrat tembaga per tahun.
Smelter ini ditargetkan akan selesai dan mulai beroperasi pada Desember 2020.
Namun, sejak pembangunannya di tahun 2021, proyek smelter single line terbesar di dunia ini memiliki sejumlah tantangan termasuk pandemi.
Jadi kalau dibicara tantangan, tantangan pandemi tentu saja itu dialami semua orang.
Dan di kami itu menyebabkan keterlambatan 1 tahun.
Dan itu sudah kita sampaikan kepada pemerintah.
Jadi jadwal yang baru yang digunakan oleh pemerintah juga dalam melakukan evaluasi adalah jadwal yang sudah tertunda satu tahun.
Seharusnya seluruhnya itu bisa beroperasi penuh pada akhir Desember 2023, itu menjadi akhir Desember 2024.
Dan itu adalah tantangan, salah satu tantangan.
Tantangan keduanya adalah bahwa membangun.
Proyek sebesar ini proyek smelter tembaga single line terbesar di dunia, itu bukan hal yang mudah.
Kita harus mengkoordinasikan dengan main kontraktornya, EPC kontraktornya, dengan subkontraktor subkontraktornya.
Dan juga dengan yang lebih sub lagi, ada juga permasalahan mengenai tenaga kerja, ketersediaan tenaga kerja yang ada banyak.
Di Jawa Timur ada begitu banyak proyek juga lainnya gitu kan.
sehingga untuk mendapatkan tenaga kerja kita harus membuat proyek yang lebih besar

Tapi sekarang sudah teratasi.
Nah, dengan berbagai macam tantangan itu juga kita tetap mendapatkan komitmen dari main contractor kita, Chiyoda, untuk bisa menyelesaikannya tepat waktu.
Dan memang kalau dilihat dari progresnya sampai dengan saat ini.
Diharapkan di akhir tahun ini bisa konstruksi fisiknya bisa selesai semuanya.
Sehingga bulan Mei 2024 udah mulai bisa produksi pertama.
Dan full capacity-nya akan di Desember 2020.
Dan culture yang kita akan terapkan di situ adalah berdasarkan corporate value yang kita miliki.
Dan ini kita yakini sekali bahwa those values itu akan sangat membantu untuk dapat membuat proyek smelter ini selesai on time, bahkan mungkin lebih cepat.
Dari tahun ke tahun, PT FI selalu mengedepankan satu hal, yaitu produksi aman yang berkelanjutan.
Hal yang sama juga akan diprioritaskan di usia PT FI yang ke-54.
Jadi kita berusaha mencapainya gini, kita punya business plan.
So kita nggak terlalu ngoyo-ngoyo juga. Oh, mau invest lagi tempat lain. Oh, enggak, enggak.
Jadi bagaimana kita bisa mencapai tujuan itu?
Dengan cara yang sustainable.
Dengan menerapkan corporate value yang kita miliki, yaitu sincere.
Nilai-nilai korporasi sincere tentu tetap menjadi panduan seluruh jajaran manajemen dan karyawan PT FI untuk bergerak dalam satu haluan dalam pembangunan berkelanjutan bagi negara dan seluruh masyarakat.
Keberadaan tambang-tambang kelas dunia di kota Timika, Papua Tengah.
Memberi PT Freeport Indonesia atau PTFI kesempatan untuk memberi manfaat bagi bangsa dan negara.
Melalui kontribusi dalam pemberdayaan masyarakat.
PT FI memiliki satu tujuan untuk mengembangkan sumber daya manusia di Papua.
Salah satunya adalah melalui olahraga sepak bola dan atletik.
Pada tahun 2014, PT FI mulai membangun fasilitas olahraga Mimika Sport Complex.
Di Kota Timika, Kabupaten Mimika, Papua Tengah.
Mimika Sport Complex yang tuntas dibangun pada tahun 2008.
Berdiri di lahan seluas 12,5 hektar, memiliki kapasitas 5.500 orang.
Dan memiliki sejumlah fasilitas olahraga.
Termasuk lapangan sepak bola serta olahraga atletik dengan standar internasional.
Mimika Sport Complex menjadi wadah bagi para atlet muda Papua.
Untuk mengasah kemampuan mereka.
Salah satunya, para pemain sepak bola muda Papua.
Lewat Akademi Sepak Bola yang dibangun oleh PT FI di tahun 2002.
Yakni Papua Football Academy.

Di dalam hal anak kita di PFA itu, sepak bola bisa jadi satu hal untuk.
Mereka jadi baik, jadi manusia baik untuk masa depan. Pertama kali.
Kita bisa mungkin dapat berapa pemain anak kita jadi pemain profesional atau jadi pemain.

Mereka. Mungkin ada orang tidak jadi pemain bola, tapi dia tahu bagaimana hidup yang
Sebenarnya sehat. Ini semua bisa dapat di sini di PFA. Di tahun
Pertama berdirinya Papua Football Academy, 30 siswa berhasil masuk dalam skuad Under 14. Anak-anak.
Yang berhasil lolos seleksi datang dari tiga kota.
Yakni Timika, Merauke, dan Jayapura.
Ternyata Papua Football Academy menjadi harapan dan pintu bagi anak-anak Papua.
Untuk membangkitkan semangat berolahraga dan berprestasi mereka.
Kisah dan latar belakang anggota tim U14 Papua Football Academy sangat inspiratif.
Menurut saya yang paling inspiratif, contohnya ada anak yang
Dari suku Amungme, orang asli di Timika.
Mereka tinggalnya kalau di daerah Timika dekat Tembagapura.
Itu salah satu kampung namanya Kampung Arwanop.
Itu dari Timika sangat jauh.
Mereka kalau mau ke Timika harus singgah di Tembagapura dulu.
Itu sekitar jalan kakinya sekitar 6-7 jam.
Setelah itu baru mereka bisa turun ke Kota Timika.
Artinya anak-anak ini meskipun
Tinggal di tempat yang terpencil.
Tetapi mereka punya keinginan besar dan rezeki mereka.
Kesempatan mereka bisa berada di Papua Football Academy.
Menurut saya itu menjadi patokan yang utama untuk anak-anak Papua lain bahwa.
Ya, bukan kita lihat yang di daerah kota aja.
Tapi dari daerah terpencil juga bisa.
tim ini diharapkan menjadi peluang bagi anak anak papua yang berpengalaman
Tim ini.
Diharapkan menjadi peluang bagi anak-anak Papua.
Tak hanya untuk menjadi pemain profesional.
Tetapi juga untuk membangun karakter guna menjadi modal masa depan ketika terjun ke tengah masyarakat.
Rencananya, Papua Football Academy akan kembali melakukan rekrutmen tim di tahun mendatang.
Ke depannya, anggota tim akan ditambah sebanyak 30 anak.
Dan rekrutmen akan dilebarkan di kota lain termasuk Nabire, Serui, serta Biak.
kedepannya pemain fisial timika akan mencari pemain dari daerah lain
Kita mencoba mencari dari daerah lain dengan karakter-karakter yang berbeda.
Karena di Papua ini daerah Timika, Biak, Jayapura, dan beberapa daerah lain memiliki karakter dan gaya bermain yang berbeda.
Itu yang menjadi tantangan tersendiri bagi kami.
Untuk bisa mencari bakat-bakat di kabupaten-kabupaten ini untuk bisa membina mereka di sini.
Kita harus melihat karakter, contoh.
Kalau karakter dari Biak keras, ya kan. Sedangkan kalau karakter dari orang Serui mungkin lebih ke daya tahan, kecepatannya.
Berikut karakter ke orang Sorong lebih beda lagi, contoh ada Boas, ya kan, Ricky Kambuaya, contoh ke Jayapura beda.
Ya, mungkin seperti itu.
Jadi mungkin kita padukan di beberapa posisi mereka dengan keunikan tersendiri di Papua.

Dan kita membuat mereka menjadi satu tim yang solid di.

Hanya Papua Football Academy, Mimika Sport Complex juga menjadi pusat pelatihan nasional atau pelatnas.
Untuk Indonesia kawasan timur.
Pemusatan latihan nasional di Mimika Sport Complex bertujuan untuk memudahkan pemantauan.
Perekrutan dan pemerataan prestasi bibit atlet di daerah.
Atlet.
Yang ada ini itu hasil.
Seleksi ya, kemarin atas program PTFI dan PB PASI yang inisiasi untuk terbentuknya Pelatnas Indonesia Timur.
Dalam hal ini khususnya di Papua, yang atlet-atletnya itu berasal kemarin hasil seleksi dari PON, Pekan Olahraga Nasional yang baru-baru dilaksanakan di Papua sendiri.
Atlet itu berasal dari penjaringan kejuaraan PON. Ya. Itu mereka ada yang medali, kemudian ada yang masuk sampai di lima besar.
Nah, itu yang kita ambil, kemudian dijaring, dimasukkanlah di desentralisasi pelatnas di Mimika untuk dibina dan dilatih.
Dua atlet yang dibina di Pusat Pelatihan Nasional Desentralisasi Mimika Sport.
Complex telah berhasil mendapatkan dua medali perak di ajang kejuaraan atletik Filipina 2000.
Papua tak hanya memiliki potensi kekayaan sumber daya alam, namun juga potensi dalam bidang atletik.
Sinergi membangun kejayaan olahraga Papua menjadi bagian dari komitmen PTFI untuk tumbuh dan berkembang bersama masyarakat Papua dan warga Indonesia.
PT FI memiliki satu tujuan untuk
Transformasi sumber daya alam menjadi kesejahteraan bangsa dan mengembangkan talenta-talenta unggul Papua di bidang olahraga.
Juga untuk membangun kejayaan sepak bola dan atletik di tanah Papua.

Wilayah kerja PT Freeport Indonesia atau PTFI memiliki kekayaan keanekaragaman hayati seperti vegetasi, mamalia, amfibi, perikanan, hingga beragam insekta.
Oleh sebab itu, budidaya ekosistem Papua menjadi prioritas PT FI dalam upaya melestarikan lingkungan di area kerja.
Aktivitas pertambangan PT FI mencakupi area tambang di dataran tinggi atau highland dan area pendukung pertambangan di lowland atau dataran rendah.
Dari highland, limbah pasir sisa produksi tambang yang dikenal sebagai tailing diendapkan di kawasan khusus di daerah lowland.
Tiling yang berbentuk butiran halus serupa pasir tersisa dari proses ekstraksi masih aman untuk dimanfaatkan.
Sehingga PT FI memiliki tanggung jawab untuk mengembalikan tailing ke fungsi ekologinya.
Pengendapan tailing di dataran rendah dimanfaatkan sebagai lahan produksi alam seperti budidaya tanaman pertanian dan kolam ikan.
Salah satu area tailing di Kota Timika, Kabupaten Mimika, Papua Tengah, terletak di pusat reklamasi Milepost 21.
Satu area bekas tailing, ini di bawahnya semuanya tailing.
Yang kita ingin demonstrate bahwa tailing itu memang betul-betul tidak beracun.
Jadi kehidupan bisa muncul di atas tailing, dan ini adalah salah satu demonstration kita bahwa tailing itu bisa ditumbuhi tanaman apa pun di sini.
Buah-buahan, tanaman keras, tadi ada buah merah juga tumbuh, ada singkong, ada nanas, melon.
Ikan-ikanan juga hidup.
Tumbuh dengan baik dan semuanya kita periksa.
Ambang batas dari kandungan logam dan lain sebagainya semuanya berada di bawah ambang batas yang ditetapkan oleh pemerintah.
Pengembangan pertanian di Milepost 21 dilakukan dengan cara menanam berbagai jenis vegetasi yang beragam.
Seperti sayur mayur dan buah-buahan yang bisa dipetik dan aman untuk dikonsumsi.
Pengembangan pertanian di Milepost.
21 dilakukan dengan cara menanam berbagai jenis vegetasi yang beragam.
Seperti sayur mayur dan buah buahan yang bisa dipetik dan aman untuk dikonsumsi.
Budidaya tanaman di area yang terbuat dari tiling perlu diberi kompos karena tiling mengandung unsur hara yang sedikit.
Tak hanya tanaman, area pengendapan tailing di Milepost 21 juga menjadi rumah bagi sejumlah spesies lokal Papua.
budidaya tanaman di milepost dua puluh satu dilakukan dengan cara menanam berbagai jenis vegetasi yang beragam
Sistem di wilayah kerja kami ini itu masih tetap terjaga dan bahkan berkembang ekosistemnya.
Selain Milepost 21, kegiatan reklamasi juga sudah dilakukan di area Grasberg yang sudah berhenti beroperasi sejak 2009.
Grasberg dapat dicapai menggunakan tram dari stasiun tram yang terletak di kota tambang Tembagapura.
Tram ini sudah dibangun sejak 1971 dan hingga kini digunakan sebagai alat transportasi menuju ke area tambang terbuka.
Tambang terbuka Grasberg terletak di ketinggian 4.285 meter di atas permukaan laut sehingga sering kali tertutup kabut.
Namun, suguhan keindahan pemandangan bebatuan grass.
Berg dengan latar belakang Gunung Cartenz tak bisa dipungkiri.
Puncak Kartens yang merupakan titik tertinggi di Indonesia selalu diselimuti salju.
Salju abadi di puncak Cartenz terlihat jelas dari area tambang terbuka Grasberg.
Tambang terbuka Grasberg langsung dijadikan area reklamasi sejak operasi dihentikan pada tahun 2009.
Proses reklamasi mencakupi penyiapan lahan hingga penanaman.
Di ekosistem pada ketinggian 4.285 meter di atas permukaan laut, tumbuhan yang dapat hidup adalah vegetasi alpin dan subalpin.
Area reklamasi Grasberg kemudian dipantau secara berkala.
Proses reklamasi di area pengendapan tailing dan tambang terbuka Grasberg merupakan kegiatan tambang yang bertanggung
Jawab, bermanfaat, dan menggunakan cara untuk mengembangkan alam yang terdampak.

Pada akhir tahun 2022, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengunjungi PTFI di Tembagapura.
Jokowi merupakan presiden kedua yang mengunjungi proyek tambang kelas dunia di Indonesia setelah 49 tahun.
Dalam kunjungan istimewa tersebut,
Jokowi memberi apresiasi peran besar Freeport bagi Indonesia, khususnya Papua.
Jokowi menyatakan kegembiraannya atas kontribusi PT FI.
Menurut Jokowi, pengelolaan PT FI menyangkut tak hanya karyawan,
Tetapi juga kesejahteraan warga di Kabupaten Mimika dan Provinsi Papua secara keseluruhan.
Karena memiliki kontribusi yang luar biasa.
Jokowi berharap agar sumber daya manusia di bidang pertambangan semakin maju.
Dan industri pertambangan di Indonesia semakin diakui dunia.
Di hari jadi ke-56, PT FI merayakan seluruh karyawan.
Yang berkomitmen untuk berkontribusi dalam pencapaian tujuan perusahaan agar terus menjadi pertambangan.

Direksi dan komisaris. Perayaan ulang tahun mencakupi acara buka puasa dan

Ya. Jadi mungkin di dalam kesehariannya karena kalau kerja mungkin tidak terlalu terasa. Cuman.
Tetap aja gitu kalau yang tadi Bu Jana bilang orang 20 tahun di sini atau satu tahun, Amri sempat ngomong satu tahun nggak ketemu istri gitu kan, iya kan? Insya Allah ya nanti kita.
Show itu emang benar-benar bisa menghibur mereka, melepaskan kepenatan.

Merupakan terbaik sepanjang sejarah panjang PT FI. 2022 adalah pencapaian tertinggi yang pernah kita capai dalam bentuk kontribusi kepada negara. Lebih dari 50 triliun kita kontribusi buat negara tahun 2022. Untuk daerah 8,5 triliun. Dan tentu saja juga pencapaian tertinggi bagi keuntungan perusahaan. Tony mengatakan capaian positif di tahun 2022 merupakan kerja keras seluruh karyawan. Tidak ada satu fungsi pun yang paling dominan.
Kinerja dan gemilang PT FI diharapkan dapat berlanjut di usianya yang ke-56.
Melalui tema Kita Satu yang bertujuan untuk menyoroti sinergi dalam keberagaman karyawan PT FI.
Melalui metode pertambangan yang aman, mengutamakan kesehatan dan keamanan karyawan.
Kesejahteraan masyarakat Papua dan juga negara.
PT FI berkomitmen mendukung pemerintah mewujudkan ASA melalui pengabdian terbaik bagi Indonesia.
Melalui semangat satu komitmen, satu tekad, satu langkah, dan satu tujuan.
PT FI berjanji untuk terus berkarya memberi manfaat bagi bangsa.
Masyarakat, serta lingkungan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Papua.